Melawan kanker paru stadium 4, Kepala Pusat Data Informasi dan Humas Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Sutopo Purwonugroho justru makin semangat dan optimis untuk bisa sembuh.
Meski setiap hari dirinya harus menahan sakit dan tergantung dengan obat penghilang rasa sakit.
Sutopo juga tetap bekerja untuk memberikan informasi kepada masyarakat.
Saya meskipun sudah divonis kanker paru-paru stadium 4, sudah menyebar di banyak tempat.
Namun saya lawan. Saya tidak hanya tidur saja, merenungi nasib saya.
Saya sebagai juru bicara BNPB, ketika terjadi bencana, masyarakat, media menunggu saya.
Sutopo Purwo Nugroho divonis menderita kanker paru stadium 4 sejak Januari 2018 lalu.
Meski awalnya terpukul.
Dan merasa takut, Sutopo akhirnya tabah menerima apa yang disebutnya ini sebagai ujian dari Tuhan.
Dia justru tak menyerah dan terus berusaha untuk kesembuhannya.
Sutopo menjalani rangkaian pengobatan yang disarankan dokter hingga saat ini.
Ia juga terus mengkonsumsi obat penghilang nyeri dengan dosis tertentu.
Namun untuk melawan ketergantungannya terhadap obat, ia berusaha mengurangi dosisnya.
Selain itu, ia juga menjalani kemoterapi dan radiologi atau penyinaran untuk membunuh sel kanker.
Menurutnya proses ini sangatlah

Saya selama sudah 1 tahun sejak divonis sakit kanker Januari 2018 sampai saat ini.
Sudah menjalani berbagai macam pengobatan dan sebagainya.
Memang sangat melelahkan dan sangat menyakitkan.
Namun saya banyak belajar berdasarkan beberapa buku yang saya baca.
Ternyata kita harus selalu berpikiran positif.
Kalau kita memiliki pikiran yang positif.

Aku sehat, aku bisa melawan kankerku.
Dan aku masih panjang umur.
Itu akan membuat tubuh kita menjadi lebih kuat.
Tetapi kalau kita menderita sakit, kita hanya mengeluh.
Kemudian hanya diam saja, itu menambah tambah sakit.
Sutopo Purwo Nugroho lahir di Boyolali, Jawa Tengah, 7 Oktober.
pada seribu sembilan ratus sembilan puluh empat sutopo menyelesaikan kuliahnya di uu jawa tengah

Kuliahnya di Universitas Gadjah Mada, UGM, Yogyakarta.
Karirnya di BNPB dimulai sejak 2010 hingga saat ini.
Sebagai Kepala Pusat Data, Informasi, dan Humas BNPB.
Sutopo tetap bekerja memberikan informasi terkait kebencanaan.
10 orang luka hilang, sampai sekarang masih dalam pencarian.
Ia juga aktif di sosial media.
Beberapa kali ia mengunggah aktivitasnya dengan kucing kesayangan.
setiap engkau nonton di viner
Semangat dan optimisme Sutopo ini menuai dukungan dari masyarakat.
Terima kasih, Pak Sutopo.
Ia mengajak masyarakat dan penyintas kanker untuk menjaga pola makan dan selalu berpikir positif.
Terus beraktivitas dan memberi manfaat.
Sebab baginya, makna kehidupan bukan ditentukan panjang pendeknya usia.
Namun seberapa besar mampu memberi manfaat bagi sesama.
Ardia Putri, Agadipa, Surabaya.
Sungguhlah indah buat diriku susah lupa. Terima kasih.